Sebuah video yang memperlihatkan pesta pernikahan dengan konsep drive-thru di Jalan Simpuru Siang, Luwu Utara, Sulawesi Selatan viral di media sosial.
Resepsi pernikahan itu berlangsung di tengah penerapan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 di Luwu Utara, Sulawesi Selatan, Senin lalu.
Dalam video terlihat tenda pernikahan dijadikan untuk jalur kendaraan untuk para tamu undangan.
Tanpa turun dari kendaraan, para tamu dapat mengucapkan selamat ke kedua mempelai.
Acara resepsi ini pun dihadiri Bupati Luwu Utara Indah Putri Indriani.
Ia pun mengabadikan momen tersebut lewat video yang diunggah melalui akun YouTube pribadinya.
Jadi yang paling penting sih saya berterima kasih ya kepada keluarga mempelai karena telah mengikuti protokol kesehatan. Ini penting untuk menjaga kondisi kita semua.
Saling baku jaga begitu kira-kira. Dan yang penting bahwa hajat keluarga tidak tertunda, gitu ya. Hajatan.
Indah berharap konsep resepsi pernikahan drive-thru ini dapat dicontoh warga lain yang hendak menggelar resepsi pernikahan atau hajatan di tengah penerapan PPKM.